Ya, masih dalam Insight sebagai wali kota yang dekat dengan rakyatnya.
Tidak lepas dari permasalahan sosial yang sensitif.
Nah, sejumlah persoalan sosial kerap membutuhkan strategi yang jitu.
Serta pendekatan secara kekeluargaan.
Kita akan berbicara bersama Wali Kota Surabaya terpilih.
Tri Risma hari ini yang selalu hands on.
Kalau berurusan dengan warganya ya.
Masih sering ya turun belusukan atau temu warga itu?
Kerap dilakukan, Bu Risma?
Lima tahun ke depan akan terus.
Iyalah, nggak mungkin karena kan.
Saya memang harus tahu apa yang terjadi di masyarakat.
Di warga Surabaya gitu.
Nah, ini kan masih belum dilantik ya sekarang Bu Risma.
Selama masih belum dilantik ini apa apa saja kegiatannya?
Apa yang dilakukan?
Saya masih banyak juga warga Surabaya yang minta bantuan.
Meskipun mereka tahu bahwa saya belum dilantik gitu.
Jadi saya mencoba membantu juga menyelesaikan.
Apa saja biasanya? Mereka datang langsung, Bu Risma, tolong.
Tadi pagi apa namanya ada yang ngeluh.
Diminta membayar rumah sakit 35 juta gitu.
Padahal dia seorang cleaning service gitu.
Nah, saya juga bantu coba mengakseskan ke Dinas Kesehatan karena.
Di pemerintah kota ada biayanya itu, saya sangat tahu sekali gitu.
Jadi saya coba mengakseskan itu, terus ada keluhan misalkan.
Minta anaknya tidak mau sekolah gitu.
Karena terlalu jauh kayak gitu.
Gimana bisa pindah ke sekolah yang lebih dekat rumahnya.
Tapi Bu Risma tadi mengatakan katanya sekolah, kesehatan semua kan sudah gratis.
Ini kebetulan bukan rumah sakit kita gitu.
Di rumah sakit pemerintah.
Bukan diplomasi, pemerintah apa namanya kota.
Sehingga saya harus ada komunikasi antara pemerintah kota dengan rumah sakit itu.
Sebetulnya kita ada biayanya itu.
Tapi BPJS segala macam jalan di Surabaya tidak ada masalah?
Semua tercover ya.
Iya, kita malah petugas sampah apa namanya?
Petugas sampah kampung itu, kemudian kader-kader satpam di kampung-kampung, di perumahan-perumahan itu.
Kita masukkan BPJS semua dengan biaya APBD.
Jadi angka kemiskinan sebenarnya sudah lumayan.
Turun ya. Dalam 5 tahun terakhir berapa persen?
Jadi saya masuk itu kurang lebih 11%.
Sekarang tinggal 3%.
Lumayan ya, sangat bukan lumayan lagi, luar biasa kalau dipikir-pikir.
Tapi masalah sosial yang menjadi tantangan 5 tahun ke depan.
Apa apa saja yang masih perlu dibereskan, Bu Risma?
Jadi saya kepingin bukan.
Ya, selama ini warga Surabaya, oh saya cukup pendidikan ini misalkan apa namanya.
Pendidikan sarjana gitu, atau warga Surabaya, oh saya nggak punya uang untuk apa namanya, untuk pendidikan lebih tinggi.
Kita pemerintah kota akan memberikan beasiswa yang lebih banyak.
Tadi saya targetkan satu kelurahan itu minimal 3 dokter lahir dari situ.
Jadi kurang lebih 400 dokter kita akan berikan beasiswa untuk itu.
Karena saya yakin dokter masih dibutuhkan di negara ini.
Dokter 5 tahun ke depan.
Iya, 5 tahun ke depan. Kemudian.
Kami juga memang sekarang yang dibutuhkan adalah industri transportasi.
Transportasi udara, transportasi laut.
Nah, kita akan penuhi itu di situ, kemudian perawat gitu.
Kemudian juga industri industri kesehatan.
Jadi saya coba akan mengarah ke situ untuk pendidikan beasiswa anak-anak kita.
Ya, skills ini penting ya, apalagi kalau kita kan juga biasanya sering kirim TKW ya ke luar negeri, ini kan bisa.
Sangat Saya terus terang saya tutup sekarang TKP.
Lebih bagus mengirim perawat ya ke luar negeri.
Makanya kita didik dulu.
Seperti yang ibu tadi hanya lulusan SMP gitu.
Kalau dia bisa mendapatkan income sehari 5 juta.
Bulan bisa 150 juta.
Ngapain harus pergi keluar gitu.
Jadi Surabaya memang saya tutup.
Bu, ini enggak ada yang udah nggak usah, nggak usah.
Udah ditutup aja.
Saya pikir mereka bisa berusaha.
Kalau orang lain orang.
Di ASEAN ini tertarik berusaha di Surabaya.
Berarti Surabaya kan ada gulanya gitu.
Nah, kenapa enggak kita sendiri?
Gitu loh. Itu yang saya ajarkan ke warga.
Tidak menciptakan pekerjaan di.
Kota sendiri dan juga tadi UKM.
Ukm yang sudah dibentuk.
Kalau dari segi kualitas pendidikan.
Apa saja yang masih perlu diperbaiki?
Khususnya SD, SMP, SMA, SMK?
Saya cenderung ke praktek ya.
Kemudian ketelitian dalam bekerja.
Itu yang coba coba.
Kita akan arahkan.
Dan itu harus mulai sejak apa.
Tahu enggak kemampuan apa namanya koneksi.
Saya tuh jelek.
Banyak mengerjakan suatu pekerjaan itu.
Sangat rapi. Tidak rapi.
Itu yang sebenarnya kita harus apa.
Motorik halusnya kita kurang gitu.
Terampil dalam setiap itu.
Kemudian badannya sehat.
Berarti harus ada institut.
Yang keterampilan itu sendiri.
Makanya di sekolah-sekolah itu.
Harus ada pelatihan itu.
Untuk melatih motorik.
Motorik halusnya itu.
Seperti itu dan kemudian.
Kreativitas. Jadi kita coba arahkan anak-anak.
Itu mempunyai daya kreativitas tinggi.
Makanya saya mencoba membuat pilihan-pilihan.
Untuk anak-anak Surabaya.
Sehingga tidak melulu itu, harus ada sesuatu yang baru.
Supaya anak-anak itu seperti.
Tadi digambar itu air mancur itu.
Waktu itu kan orang mesti jangan gitu mandi gitu.
Saya ngomong enggak, ini justru untuk latihan motorik anak-anak gitu.
Itu enggak apa-apa, sudah biar dia.
Mereka mandi di situ.
Jadi di depan balai kota banyak anak kecil mandi.
Apa namanya, di air mancur.
Dan itu kita treatment ulang sehingga air itu tetap bersih gitu.
Itu memang sengaja untuk melatih motorik anak.
Untuk mengatasi motorik anak-anak karena.
Jadi Bu Risma melakukan riset ya.
Iya, jadi 5 tahun ke bawah itu.
Balita itu memang harus dilatih motorik untuk menghidupkan otak kanan.
Tapi apa kabar Dolly, lokalisasi Dolly? Apa?
Alhamdulillah ini mereka menjadi apa namanya luar biasa.
Itu mungkin juga kebesaran Tuhan.
Saya melatih contohnya misalkan.
Kami melatih di tempat lain misalkan membuat batik.
Dibutuhkan waktu berbulan-bulan untuk mengajarkan.
Mereka diajarkan sekali, mereka langsung bisa membuat desain.
Itu mungkin kelebihan yang kita nggak buka. Kemudian.
Jadi ada alternatif ya pekerjaan bagi.
Jadi batik, sandal itu sudah lahir dari sana. Kemudian.
Beberapa produk makanan, kemudian membuat sepatu.
Kemudian membuat makanan makanan khas yang sekarang.
Apa namanya, banyak banyak ada di Surabaya.
Iya, tapi Bu Risma, dengan ditutupnya lokalisasi Dolly.
Tidak menciptakan doli-doli baru atau bahkan justru mungkin menghilang.
Di rumah-rumah penduduk dan lain sebagainya?
Yang terjadi adalah kita ini bukan mereka tidak boleh bekerja.
Bukan, kita mengarahkan.
Mereka bekerja di sektor lain gitu. Yang lebih sustainable. Yang lebih.
Yang lebih sustainable, jadi nggak kenal usia gitu.
Jadi itu yang kita alihkan mereka. Jadi bukan.
Bukan, oh nggak boleh begitu, bukan. Kita arahkan mereka ke situ gitu.
Jadi kalau dengar orang-orang itu bicara ya saya udah ngetawa gitu.
Surabaya juga terkenal dengan boneknya. Nah, ini perlu penanganan khusus.

Makanya itu ke depan saya justru yang nangani yang masalah-masalah ini anak-anak.
Muda ini, tadi saya sampaikan memang berat itu.
Makanya saya sampaikan 5 tahun ke depan saya justru lebih berat.
Karena saya harus menyiapkan, mentransformasikan mereka untuk bukan hanya sekedar mereka.
Oh, Bonek selesai, bukan seperti itu, tapi Bonek menjadi lebih produktif itu.
Itu yang coba saya kejar 5 tahun.
Tantangannya apa kalau berhubungan dengan mereka, Bu Risma bisa?
Tapi kelihatan pasti mereka juga takut ya sama Bu Risma. Enggak.
Jadi yang jelas saya mencoba menjadi orang tua mereka.
Saya ingin menjadi teman mereka gitu saat mereka.
Saya nemeni Bonek itu kadang sampai jam 1 malam, sampai jam 2 malam.
Apa aja yang diomongin?
Ya waktu itu berantem sih mereka, mau berantem dengan Arema gitu kan.
Saya ada posisi di situ, jadi saya nemenin mereka, saya ajak bicara, ya mereka apa namanya welcome gitu.
Mereka mendengarkan.
Mereka mendengarkan gitu. Jadi.
Tapi kan tidak bisa ini begini terus gitu kan. Harus sesuatu ada yang produktif yang bisa.
Harus ada kegiatan lah yang mereka miliki.
Mereka harus dan harus ada mereka.
Mereka bisa menyalurkan ya, mengekspresikan kreativitas dan energi mereka ya.
Apalagi mereka masih muda dan seharusnya usia produktif kan ya.
Ya, kita istirahat sebentar lagi, Bu Risma.
Tapi kita akan lanjutkan setelah informasi berikut ini perbincangan bersama Tri Risma hari ini.
Tetaplah bersama kami.